Air mancur setinggi 20 meter menyembur dari sumur bor di halaman keluarga Samirin di Desa Sidumulyo,
Kecamatan Kedung Adem, Kabupaten Bojonegoro.
Peristiwa itu menghebohkan warga setempat.
Menurut pemilik rumah, ia bermaksud mengebor sumur pada 21 Agustus lalu.
Meski pipa telah mencapai kedalaman 60 meter, air yang keluar hanya sedikit.
Akhirnya diputuskan untuk tidak meneruskan pemboran sumur dan lubang sumur bor berdiameter sekitar 7 cm itu pun ditinggalkan.
Namun Kamis malam, tiba-tiba dari lubang sumur itu menyemburkan air.
Air yang menyembur rasanya asin dan berbau gas.
Sebagai antisipasi, pemerintah desa dan polisi menutup lubang semburan dengan beton.
Namun air tetap saja menyembur dari celah-celah semen.
Belum diketahui apakah air yang menyembur itu berbahaya atau tidak.
Insiden ini sudah dilaporkan ke Dinas Lingkungan Hidup Bojonegoro yang akan segera melakukan pemeriksaan.
Dion Fajar Arianto, Bojonegoro, Jawa Timur.